Akhirnya kita ketemu lagi.
Sudah bertahun-tahun aku mencari kamu.
Gak, Bondan. Kamu mau ngapain?
Kamu tahu, ini adalah anak kamu, Bondan.
Jadi itu anak haram itu.
Ini darah daging kamu. Ini anak kita.
Dengar ya, saya tidak mau kamu kembali ke musola itu.
Atau ke rumah Pak Ustadz.
Kamu pergi yang jauh dari kampung ini.
Kalau Tufa pergi, aku pasti malu sama Pak Ustadz dan ibu-ibu di sini.
Tidak mungkin aku pergi dari rumah ini.
Aku sudah tidak punya apa-apa lagi.
Aku harus dapatkan Tufa lagi, bagaimanapun caranya.

Diam kamu, jangan banyak bicara.
Saya yakin bos kita bakalan senang dengan hasil kerja keras kita.
Bye.
Besok pagi kita berangkatkan dia ke luar negeri.
Kalau tidak, saya pukul kamu ya.
Biarkan dia sendiri. Kita keluar dulu.
ayo sayang kita pergi dari sini
Iya, aku kangen banget.
kalian mau ke mana
Cepat kita kejar dia.
Terus lari sayang.
Lepasin Tufa.
saya gak akan ngelepasin kamu
Mau dibawa ke mana anak itu?
Kalian ngapain nyulik dia?
Asal kamu tahu ya.
Kami menculik anak itu.
Ya demi uang lah.
Jangan salah paham.
Siapa yang mau minta tebusan sama kamu? Ha?
Asal kamu tahu.
Kami akan menjual anak itu ke luar negeri.
Serahkan anak itu.
Kamu gak menyayanginya.
Jadi dia bukan anak kamu.
Dia dari kecil sama saya.
Kalau kamu mau ambil dia.
Kamu harus ganti rugi.
Yang sayang sama Tufa itu suami kamu.
Yang merawat selama ini juga suami kamu.
Jadi apa alasan saya untuk ganti rugi?
Kurang ajar kamu.
Kamu. Gak Bondan, kamu mau ngapain? Kamu tahu, ini adalah anak kamu.
Anak haram itu. Ini darah daging.
Kamu satu dari puluhan wanita yang pernah aku singgahi.
Kamu emang gak punya hati.
Aku memang kurang ajar.
Karena itu aku mau menjual anak ini.
Aku gak akan biarin itu.
Aku gak akan biarin itu.
Ayo.
Itu. Serahkan sini.
Ibu kandung kamu.
Ibu terpaksa menyembunyikan kamu di dalam beduk.
Karena ibu ingin menyelamatkan kamu dari papa kamu.